Jika ingin mencobanya, Anda bisa datang ke salah satu tempat makan di Kota Tangerang Selatan, Banten.
Dan juga mungkin harus ditanyakan ke pemerintah Korea Selatannya.
Jadi di situ kayak banyak kemudian yang meng-underestimate PJ dengan pemain barunya.
Karena ini juga sudah ada aturan main di peraturan Kapolri nomor 14 tahun 2011 kalau saya nggak salah ya.
Addressed. But there's other ways that I think IP
Supaya gedein badan lah, sama tetap jaga kondisi.
Naik terus. Kalau kita motoin IBL terus kita nggak berkembang-berkembang. Yes.
Dengan lo bermain di IBL sekarang.
Taman bunga yang cantik langsung menarik perhatian kami.
Atau kita tetap saja fokus pada menjaga lingkungan, merawat.
Pelita Jaya. Tapi kalau misalkan dari keempat sisanya nih, dari masing-masing kalian apakah ada
I think ya pasti coach itu bakal evaluasi dari segi permainan Dior sih.